Dua orang tak dikenal melakukan teror dan menyerang pos polisi Polres Lamongan Selasa dini hari.
Akibat serangan tersebut, seorang anggota polisi terluka di bagian mata kanan saat berjaga.
Jajaran Polres Lamongan Selasa siang mengamankan istri salah satu terduga penyerangan pos polisi di Paciran.
Yang mengakibatkan satu orang anggota polisi terluka.
Peristiwa penyerangan itu terjadi pada Selasa dini hari saat sejumlah anggota polisi tengah bertugas jaga.
Namun tiba-tiba dua orang tak dikenal langsung melakukan penyerangan dengan sebuah ketapel.
Akibat penyerangan tersebut, anggota bernama Bribka Andreas terluka pada bagian mata kanannya.
Korban langsung dilarikan ke Rumah Sakit Bayangkara, Surabaya.
Pasca penyerangan, Polres Lamongan berhasil menangkap dua pelaku yang diduga pecatan polisi dari Polres Sidoarjo.
Hingga saat ini pemeriksaan kedua pelaku tersebut berlangsung tertutup.
Masih dalam penanganan kepolisian dan masih pendalaman.
Terkait motif maupun dugaan pelakunya.
Berapa yang diamankan berapa orang?
Apa? Yang sudah diamankan? Sementara dua orang.
Atas kejadian itu, polisi langsung memperketat dan meningkatkan penjagaan di sejumlah pintu masuk markas kepolisian.
Miftahul Arif, Lamongan.
Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.